Puluhan warga Desa Setu Patok, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat geram terhadap keberadaan seekor monyet liar.
Yang menyerang seorang bocah berusia 4 tahun hingga menderita luka kritis.
Selasa sore, warga beramai-ramai memburu dan menangkap monyet yang masuk ke bagian atap rumah warga.
Namun, lagi-lagi monyet kabur ke pekarangan rumah warga dan bersembunyi di batang pohon bambu.
Warga pun terpaksa menembak monyet tersebut hingga mati.
Menurut warga, keberadaan monyet liar tersebut sangat mengkhawatirkan lantaran sudah menyerang warga, terutama anak-anak.
Mandi, baru berjalan sekitar 5 meter, itu ternyata langsung diserbu oleh monyet liar.
Satu ekor itu.
Ya, satu ekor itu. Sebenarnya di sini tempatnya monyet atau bukan sih, Pak?
Bukan, di sini bukan. Iya.
Ini benar bukan monyet peliharaan yang lepas, tapi benar adalah monyet liar. Terus sekarang.
Sementara hingga Selasa sore, kondisi korban bocah 4 tahun yang diserang monyet masih di rumah sakit untuk menjalani operasi karena menderita luka serius di bagian perut.
Ikut sama ibunya tuh nyuci habis mandi, terus pulang tuh di kebun tuh dikejar.
Anaknya tuh. Usia berapa itu?
Itu monyetnya dari arah mana, Bu?
Sementara monyet liar yang mati langsung dikubur warga.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.